Wakil Presiden Jusuf Kalla mengucapkan selamat kepada pasangan nomor 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Atas kemenangan yang telah diperoleh.
Kalla mengimbau kepada pihak yang tidak menerima hasil putusan KPU.
Agar melapor sesuai mekanisme dalam koridor hukum.
Kalla juga menyatakan apa pun hasil Pilpres harus disyukuri.
Dan meminta massa yang melakukan unjuk rasa.
Agar mengikuti aturan yang berlaku karena negara juga memberikan hak warga untuk berpendapat.
Tentu saja ada yang puas, ada yang tidak puas.
Kalau secara yuridis, kita kan negara hukum tentu, dan politis yang baik.
Jadi ajukanlah ke MK, ke Bawaslu.
Sehingga ya sama dengan pendapat semua pihak ya, supaya negeri ini aman.
Karena bedanya agak jauh kan, 11%.
Kalau Pak Jokowi tentu kita ucapkan selamat secara bersama-sama dengan Pak Ma'ruf.
Atas kemenangan yang.
Secara formal telah ditetapkan oleh KPU.
Kita negara yang terbuka untuk orang berpendapat.
Tetapi untuk suatu persoalan ada prosedurnya.
Boleh saja tentu berpendapat atau mengeluarkan pandangan.
Dalam bentuk demonstrasi, demo.
Tapi harus juga teratur sesuai prosedur juga.
Tidak akan menyelesaikan persoalan.
Yang bisa menyelesaikan persoalan kan MK.
Etisnya selalu yang kalah ya melapor yang menang.
Saya dulu waktu kalah dengan Pak SB.
Saya langsung telepon Pak SBY.
Selamat, dan saya menerima itu.